Suasana penjagaan di pos PPKM Kalimalang, Jakarta Timur pada Selasa pagi kembali diperketat. Petugas
Kepolisian bersama TNI dan Dinas Perhubungan memeriksa kendaraan dengan meminta pengendara.
Menunjukkan surat tanda registrasi pekerja STRP. Beberapa pengendara yang tidak memiliki
STRP atau yang bukan pekerja di sektor esensial dan kritikal dilarang melintas.
Beberapa pengendara yang ketahuan tanpa STRP pun diminta berputar balik.
Sementara pos penyekatan.
Berada di Jalan Basuki Rahmat, Jatinegara, Jakarta Timur, Selasa pagi terpantau dipadati.
Kendaraan yang akan melintas mengarah ke Kampung Melayu dan Tebet. Guna menghindari kemacetan panjang,
Petugas gabungan disiagakan di pos penyekatan ini. Dalam operasi ini, petugas juga menertibkan
Para pengendara yang ketahuan tidak memiliki STRP. Sebelumnya, pemerintah pada Senin malam
Menyatakan perpanjangan PPKM level 4 hingga 9 Agustus mendatang. Tim Liputan CNN Indonesia.